Menggarap pasar India secara lebih serius lagi. 5 bulan.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan
Tepat 100 hari menjabat, terdapat sejumlah capaian positif kementerian yang dipimpinnya.
Dalam paparan kinerja pada Senin lalu,
Zulkifli membanggakan keberhasilan pengendalian harga minyak goreng di angka Rp14.000 per liter.
Serta terjaminnya ketersediaan bahan pokok.
Sebelumnya di awal tahun, harga komoditas pangan dan energi naik.
Termasuk minyak goreng dan pangan di seluruh dunia.
Situasi diperparah dengan invasi Rusia ke Ukraina.
Harga minyak goreng dari sekitar Rp14.000 per liter.
Sempat melejit hingga di atas Rp20.000 per liter.
Pemerintah melakukan sejumlah upaya untuk meredam harga ini.
Dalam 100 hari kerja Menteri Perdagangan,
Minyak kita sudah tersedia di 34 provinsi.
Termasuk NTT, Papua Barat, Papua,
Dan harga tetap sesuai HET yaitu Rp14.000 per liter.
Hingga saat ini, harga minyak goreng relatif belum banyak berubah.
Dari Rp14.000 per liter.
Seperti di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kalau soliter 14. 14.000. Itu 16. Itu minyak kemasan deh. Yang enggak.
yang curah rp empat belas
Saya jual 29 2 liter.
Kalau yang 2 literan, yang kemasan.
Namun tidak seperti minyak goreng yang relatif sudah stabil.
Komoditas pangan masih fluktuatif.
Terpengaruh banyak faktor, termasuk cuaca dan permintaan pasar.
Di awal tahun ini, di Pasar Kramat Jati.
Harga cabai rawit merah yang sebelumnya Rp60.000.
Naik menjadi Rp80.000 per kilogram.
Harga bawang yang sebelumnya Rp9.000 per 250 gram.
Naik menjadi Rp10.000 untuk seperempat kilogram.
Harga minyak goreng kemasan pun naik dari Rp28.000 per 2 liter.
Menjadi Rp29.000 untuk jumlah yang sama.
bawang itu naik ya

Naik nggak sih, Bu? Naik, cabai yang tadinya murah cuma 60 sekarang jadi 80, kemarin di tahun baru 100. Lebih menonjol dari cabai-cabean.
Hampir setengahnya yang.
Selain pengendalian harga,
Menteri Perdagangan juga menyampaikan capaian kinerja ekspor.
Yang surplus selama 31 bulan berturut-turut sejak Mei 2020.
Pada Januari hingga November 2022.
Surplus neraca perdagangan sudah mencapai 50,59 miliar dolar Amerika.
Angka tersebut mencetak rekor baru setelah nilai surplus 39,73 miliar dolar Amerika terjadi pada 2006 lalu.
Surplus perdagangan tersebut.
Wakil Ketua Umum Apindo Shinta W. Kamdani menjelaskan,
Angka tersebut berasal dari kenaikan harga komoditas ekspor nasional.
Kita dari mana kan kita udah tahu gitu.
Masalah Indonesia kan makanya bukan di situ.
Makanya kami mendukung program pemerintah untuk hilirisasi.
Karena memang jangka panjangnya harus ke arah situ.
Kalau kita hanya tergantung kepada komoditas, ya akan sulit.
Indonesia saat ini membutuhkan peta jalan atau roadmap.
Agar pentahapan hilirisasi dapat berjalan dengan baik.
Sehingga meningkatkan nilai tambah produk industri dalam negeri. Tim Liputan CNN Indonesia.